Pemerintah Provinsi Jawa Tengah berhasil meraih predikat A untuk kelima kalinya dalam hasil evaluasi reformasi pada tahun 2020.
Penghargaan ini diterima langsung oleh Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Pemerintah Provinsi Jawa Tengah dengan predikat A.
Pemerintah Jawa Tengah kembali menerima predikat A dalam hasil evaluasi reformasi pada tahun 2020.
Ini menjadi penghargaan kelima setelah sebelumnya provinsi yang dipimpin oleh Ganjar Pranowo ini.
Empat kali mendapatkan predikat A pada sistem akuntabilitas kinerja instansi pemerintah atau SAKIP sejak 2018 lalu.
Penghargaan ini diterima langsung oleh Ganjar Pranowo dari Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi Republik Indonesia.
Abdullah Azwar Anas di
Hotel Bidakara, Jakarta pada Selasa 6 Desember. Saya menyampaikan terima kasih ya atas apresiasi dari Kemenpan pada kita, termasuk hasil kerja kawan-kawan Pemprov ya. Mestinya kita bisa mencapai predikat A semuanya, tapi ternyata memang tidak mudah. Maka waktu kita mencoba untuk
Gerak dari B ke A, ternyata effort kita luar biasa. Ganjar menambahkan, penghargaan ini sekaligus menjadi motivasi untuk berbenah di bidang reformasi birokrasi.
Ganjar menargetkan untuk bisa mendapatkan predikat AA.
Target tersebut telah berjalan di Jateng dengan membangun puluhan mall pelayanan publik atau MPP.
Dari 35 kabupaten kota sejateng, diharapkan 100% memiliki MPP sendiri. Cukup banyak, PTSP-nya dinilai, Dukcapilnya.
Terus kemudian mall pelayanan publiknya, maka saya minta seluruh Jawa Tengah, seluruh kabupaten yang belum ada mall layanan publik, segera buat. Itu tidak sulit. Ya.
Hanya butuh mau saja untuk melakukan itu.
Setelah ada atau yang sudah ada mall pelayanan publiknya.
Segera tingkatkan pada layanan digitalnya.
Sehingga masyarakat akan mendapatkan kemudahan.
Kalau semua sudah transparan, sudah akuntabel.
Insya Allah itu bisa mereduce potensi korupsi.
Ini yang penting.
Sejauh ini Jawa Tengah telah memiliki 22 MPP yang tersebar mulai dari Kabupaten Boyolali hingga Salatiga. Memberikan solusi kepada masyarakat.
Ganjar juga menegaskan yang terpenting.
Reformasi birokrasi adalah memberikan pelayanan dengan baik dan optimal.